Dan sekali lagi saya ucapkan terima kasih buat Bapak Tarsan yang telah membantu saya.
Saya menjadi juara dan buat panitia juga telah memilih saya, buat ibu-ibu, buat
Bapak-bapak juga sekalian warga sini. Terima kasih banyak. Oke.
Ew, ngapain sih pakai sendok segala? It's so
Disgusting tau gak sih, apalagi bekas orang. Mending kalau bekas cowok cakep. Tapi kalau orangnya penyakitan terus keluar ke gue.
Gimana? Ew, it's so disgusting. Mendingan dilap aja deh. Ra.
Gue harus bersihin sendoknya. Pokoknya gue harus pakai sendok yang hygienic.
Satu, dua, tiga. Sekarang waktunya perlombaan untuk bapak-bapak dan ibu-ibu untuk mencari jeruk. Untuk bapak-bapak.
Dan ibu-ibu dipersilakan untuk mencari pasangannya masing-masing. Asik, untung gue.
Kita pasangan. Cari yang lain aja, Bu.
Siapa yang ikut lomba panjat pinang, semuanya siap-siap ya. 1, 2, 3, mulai! 1, 2, 3.
Pegangin. Susah amat sih.
Gatot.
Untuk Ibu Omas.
Untuk mengambil hadiah dan sedikit.
Memberikan kata sambutan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya berterima kasih terutama.
Sama orang yang dekat.
Sama saya. Saya tidak mungkin.
Menjadi juara tanpa.
Ada orang yang istimewa buat saya.
Terutama yang di depan saya.
Dan sekali lagi.
Saya ucapkan terima kasih.
Buat Bapak Tarsan.
Membantu saya menjadi juara.
Dan buat panitia juga.
Telah memilih saya.
Buat ibu-ibu, buat bapak-bapak juga.
Sekalian warga sini.
Terima kasih banyak. Oke.
Bila ku jumpa denganmu.
Berisik banget lu.
Mending kalau punya suara bagus.
Lu suara kayak kaleng rombeng, tau gak?
Ah, dasar. Eh.
Lu bilang aja lu sirik sama gue.
Lu cuma modal tampang doang.
Lu tampang juga sedang-sedang gitu.
nggak ada istimewa istimewa
Ah, mau dapetin Laura.
Hancur banget tuh.
Tenang hatiku.
Tempokin, tempokin, tempokin aja.
Bila ku jumpa denganmu.
Mampus lu.
Ra, lo ngapain sih mau nemuin
Laura. Karena.
sama sama si bum
cepet adalah b danceskimade
Tapi ajak kopi juga ya.
Gimana? Setuju nggak?
Oke, sure. Boleh-boleh aja.
Tuh gendut hokinya gede amat ya. Segede badannya lagi.
Eh, si monyet gendut.
Kok bisa sih gendut sih yang makan malam sama Laura? Aduh.
Masa gue kalah sama dia?
Bukan Lucky kalau namanya nyerah.
Gue harus cari cara supaya gue bisa makan malam sama Laura.
Bodoh. Pokoknya gue harus cari cara gimana gue bisa ikut makan malam sama mereka.

Ini, babe lu salah masuk kios gue.
Masya Allah, Be, ada-ada aja, mamalin aja tau nggak?
Nah, dengerin dulu, tadi gue ikut lomba 17 Agustus.
Yang muter-muter itu makanya sampai sekarang pusing udah kepala gua nih.
Iya udah, Bang. Makasih ya, Bang.
Ya, kalau begitu saya permisi dulu.
Iya. Babe sudah dibilangin juga.
Oh, udah umur berapa masih ikut aja.
Babe sih umur udah tua, sok-sok mau muda. Makanya.

Ampun, ampun, Be.
Gue lagi puyeng sama kantong yang ada duitnya, gue inget kan.
gua ingetin aja gua ingetin aja
Mau nyari kesempatan, ah?
Kagak.
Aduh, Be, ampun, sakit, Be. Aduh, aduh.
Gue hari ini mau kencan nih, bokap. Sama cewek tajir.
Kamu pasti mau dinner sama cewek yang kamu sebut Laura, Laura itu ya?
Iya. Bokap, ini nih. Kan aku mau.
Kalau kamu sekarang minta duit sama bapak, jawabnya hanya satu.
Opi, tahu nggak? Gue tuh excited banget bakal makan malam sama Pam Pam.
Loh, bukannya setahu gue lo tuh gak suka ya sama cowok gendut?
Well, actually itu bener sih, tapi dia kan tajir.
Sebenarnya sih gue pengennya sama cowok ganteng dan tajir, jadi satu paket gitu.
Tapi sampai sekarang kan belum ada cowok yang bisa buktiin kalau mereka tuh lebih tajir daripada Pom Pom.
Ra, lo kejem banget sih kalau ngomong. Kasian tau Pom-Pom, cuman jadi objek material doang.
Ih, Opi, lo tau gak sih? Gak enak jadi orang miskin.
Kayaknya nggak juga deh. Buktinya gue malah milih tukeran sama lo.
Lo jadi cewek kaya, gue jadi orang miskin. Dan gue itu biasa-biasa aja, malah seneng.
Eh, eh, eh, eh, cek, cek, cek. Kalian teh pada rek ka mana? Sudah gaya begitu, euy.
Tante Mary tahu nggak sih, aku sama Opi tuh mau makan bareng cowok paling tajir di sekolah.
Hebat pisan. Kalian teh sudah menggait cowok tajir.
Tah, Opi, Tante juga bilang apa? Akhirnya kamu mau kan ikutin omongan Tante?
Bukan Opi, Tante, tapi Laura. Ah, whatever lah. Sama supirnya diantarnya.
Aduh, Tante nggak usah lah.
Oh, of course, Tante boleh dong.
Pi, biarin aja kita diantar supir. Yang penting kan waktu kita pulang dianterin sama Pam Pam.
Udah. Kalian berdua, kade, hati-hatinya. Nah, itu dia. Stop, stop, stop, stop, stop, stop, stop, stop, Bang. Bang, stop, stop.
Ongkosnya dong. Ngutang dulu ya. Dasar anak gila, nggak punya duit naik angkot. Oke, pas.
Nggak boleh parkir di sini. Emang ada peraturan yang nggak ngebolehin saya parkir di sini? Ini kan
Parkiran, Pak, ya, buat parkir dong. Iya, ini emang tempat parkir. Tapi yang datang ke restoran ini
Yang pakai mobil, yang pakai sepeda, nggak boleh parkir sini, merusak pemandangan.
Maaf, Pak. Terus mesti parkir di mana ya, Pak? Tuh, di situ tuh. Buset dah. Nggak ada yang lebih jauh.
Ada tuh, sebelah sana lagi tuh. Udah, pergi sana deh. Duh, lama banget sih datangnya.
Si Laura bakal jadi bawa Opi nggak ya?
Gue bakal cari cara untuk nyingkirin lo, terus gue deh yang dinner sama Laura.